Di usianya yang ke-33 tahun, Laboratorium Klinik Medilab semakin mengukuhkan diri.
Sebagai fasilitas kesehatan terpercaya yang memenuhi kebutuhan layanan kesehatan masyarakat.
Di masa pandemi, laboratorium klinik Medilab juga berkontribusi membantu percepatan proses screening.
Memetakan dan mengelola sebaran transmisi COVID-19 secara nasional.
Laboratorium Klinik Medilab memberikan layanan kesehatan terpercaya kepada masyarakat Indonesia selama 33 tahun.
Di usianya yang terbilang matang, Laboratorium Klinik Medilab semakin memperluas layanan kesehatannya untuk menjawab tantangan zaman.
Tak hanya memberikan layanan dasar seperti pemeriksaan kesehatan umum,
Kini laboratorium klinik Medilab juga memberikan layanan tes swab PCR secara lengkap.
Laboratorium Klinik Medilab memiliki fasilitas laboratorium molekul PCR berstandar internasional.
Yang didukung dengan alat PCR real-time PCR System Gentier 48A.
Melalui prosedur RT-PCR yang sudah diperiksa, diteliti, dan divalidasi oleh dokter patologi klinik berpengalaman.
Hasil pemeriksaan tes PCR juga sudah terintegrasi dengan website Ternar.
Kementerian Kesehatan dan juga aplikasi Peduli Lindungi.
Hasil tes PCR Laboratorium Klinik Medilab dapat digunakan untuk berpergian dalam negeri dan luar negeri.
Pasien pun dapat dengan cepat menerima hasil tes PCR secara digital melalui pesan singkat atau surat elektronik.
Medilab sekarang mengembangkan pelayanan melakukan pemeriksaan PCR untuk pemeriksaan COVID-19.
Di sini laboratoriumnya sudah sesuai dengan standar WHO.
Tak hanya memberikan layanan tes PCR, Laboratorium Klinik Medilab kini juga memberikan layanan tes antibodi
pasca vaksin yang tengah digemari masyarakat.
Layanan tes antibodi didukung oleh alat berteknologi canggih bernama Immunology Zybio.
Layanan tes antibodi ditujukan bagi pasien yang ingin mengetahui tingkat antibodinya setelah melakukan vaksinasi COVID-19.
Tes antibodi dilakukan dengan cara memeriksa sampel darah milik pasien.

Dengan fasilitas alat imunologi Zybio yang dimiliki Laboratorium Klinik Medilab,
Hasil pemeriksaan tes antibodi dapat keluar hasilnya hanya dalam waktu kurang dari 30 menit.
Dalam satu kali beroperasi, alat imunologi Zybio mampu memeriksa 50 sampel sekaligus.
Tujuan untuk tes antibodi ini ada dua.
Yang pertama itu untuk mengetahui serokonversi bahwa kita pernah terkena COVID.
Atau yang kedua,
Kita pengen tahu nih setelah vaksin daya antibodi kita bisa menetralisir virus COVID.
Nah, ini pemeriksaannya neutralizing antibody.
Yang dicek itu antibodi yang ada di dalam serum pasien.
Jadi kita prosesnya ambil darah, kemudian nanti darahnya kita putar.
Kita masukin ke dalam alat imunologi.
Nanti hasilnya keluar kurang lebih dalam waktu 30 menit.
Cut off yang kita pakai.
Untuk neutralizing antibody itu menggunakan unit per mili.
Jika angkanya lebih dari 75,
Itu menunjukkan antibodi yang ada di dalam tubuhnya tinggi sekali.
Tak hanya memberikan layanan PCR,
Laboratorium Klinik Medilab juga sudah berdiri di beberapa tempat.
Di antaranya cabang satelit Jakarta Selatan,
Cabang Bandung, Pekalongan, Cabang Medan, dan Bali.
Bekerjasama dengan Klinik SMC Bali.
Secara umum, pasien yang sudah divaksin COVID-19.
Akan memiliki angka antibodi 75 ke atas.
Sementara pasien yang belum divaksin.
Angka antibodinya berada kurang dari 15.
Layanan tes antibodi laboratorium klinik Medilab.
Kini bisa diakses oleh masyarakat luas.